Keranjang dan tikar sudah siap.
Kapan lagi piknik dekat sawah seperti ini?
Melepas penat sejenak ah.
Ya, sebuah warung makan di Desa Kramat, Tangerang, Banten ini.
Menyajikan tempat bagi wisatawan untuk piknik.
Duduk santai bersama keluarga atau orang-orang terdekat.
Membuat suasana semakin hangat.
Apalagi sambil membawa hewan peliharaan.
Karena ini tempat piknik yang aku nggak bisa ketemuin di Jakarta.
Sangat alami dan enak untuk membawa pet dan lain-lainnya.
Padang rumput seluas sekitar 2 hektar ini dijadikan lahan piknik oleh sang pemilik.
Hamparan sawah yang membentang luas menjadi daya tariknya.
Selain duduk santai, banyak kegiatan yang bisa Anda jajal.
Berfoto, bermain layang-layang,
Atau bahkan memancing.
Semuanya dapat dijajal.
Tapi jangan lupa terapkan protokol kesehatan ya.
Selama pandemi COVID-19, pengelola membatasi jumlah pengunjung yang datang.
Iya, kita selama pandemi untuk satu shiftnya kita tuh maksimal kurang lebih 50 sampai 60 orang.
Sebenarnya kita bisa lebih, cuma karena untuk pandemi kita benar-benar batasin untuk pengunjung.
Tak perlu repot membawa bekal.
Tempat ini menyajikan aneka menu makanan dan minuman.
Yang sudah pasti pas dinikmati sambil piknik.
Wisata ala piknik jarang sekali ditemukan di perkotaan.
Padahal berwisata seperti ini bisa menghilangkan stres.
Nah, tips bagi Anda yang ingin sekali piknik.
Bawalah benda-benda kesayangan Anda.
Anda bisa sambil membaca buku, melukis, atau bermain musik.
Atau bahkan bawalah hewan kesayangan Anda.
Tempat ini buka setiap hari pada pukul 8 pagi hingga setengah satu siang.
Dan pukul setengah 2 siang hingga 6 sore.
Untuk dapat masuk ke area piknik,
Setiap pengunjung dikenakan biaya Rp35.000 pada hari biasa.
Dan Rp50.000 saat akhir pekan.
Aku piknik dekat sekali posisinya dengan hamparan sawah.
Keren deh, kamu lagi di mana?
Kok bisa sama sih? Aku juga lagi piknik nih.
Tapi bedanya aku pikniknya di tengah kota sambil ngopi juga.
Oh gitu. Ih, kapan-kapan aku ke sana ya.
Nah, piknik bukan hanya bisa dirasakan dengan pemandangan alam.
Tempat yang luas seperti Victor.
Tapi bisa juga nih kreatif seperti saya di halaman kafe.
Tapi goalsnya tetap dapat, seru, relax, dan juga menyenangkan.
Kita lanjut lagi.
Bertempat di Cilandak, Jakarta Selatan.
Kafe ini menyajikan suasana outdoor yang sejuk.
Dengan kopi sebagai menu andalannya.
Piknik bisa dilakukan tanpa repot.
Tinggal memesan beragam menu makanan yang bisa dinikmati bersama.
Mulai dari pizza hingga menu piknik basket ini.
Bercengkrama, bernyanyi bersama sambil menikmati hangatnya sinar matahari.
Jadi relaksasi dan experience tersendiri di tengah penat saat pandemi.
Tempat ini bisa jadi pilihan untuk sekedar bersama.
Santai bersama keluarga.
Hingga sebagai persinggahan saat bersepeda.
Pertama kali kan nyoba Gordi ya.
Oke sih, apalagi sekarang kan dengan pandemi COVID begini.
Kalau kita ngopi-ngopi yang outdoor tema piknik ini ya lebih cocok lah ya daripada di indoor.
Ide konsep ini ditemukan Arif sang pemilik tanpa sengaja.
Karena banyaknya pengunjung yang antre untuk dine in.
Maka area outdoor diberikan tikar.
Hal ini menjadi daya tarik.
Terkait pandemi, protokol kesehatan pun diterapkan baik bagi karyawan maupun pengunjung.
Kita juga melakukan antigen setiap 2 minggu sekali untuk seluruh tim.
Untuk memastikan juga keamanan dan kesehatan tim kami juga.
Sudah tahu mau piknik di mana weekend ini?
Pastikan di mana pun tetap patuhi protokol kesehatan di tengah pandemi ya.
Tim Liputan CNN Indonesia.